Menunggu waktu berbuka puasa atau ngabuburit menjadi momen yang paling disukai banyak orang di bulan Ramadan.
Ada berbagai macam kegiatan yang bisa dilakukan saat menunggu ngabuburit.
Dan berikut 5 kegiatan ngabuburit yang bisa jadi pilihan Anda.
Adapun kegiatan ngabuburit yang pertama adalah itikaf di masjid.
Itikaf yaitu berdiam diri di masjid disertai dengan niat.
Adapun niat itikaf yaitu semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebenarnya itikaf ini dapat dilakukan setiap saat.
Tetapi bulan Ramadan khususnya, itikaf seperti ini lebih dianjurkan.
Selanjutnya kegiatan yang bisa dilakukan di bulan Ramadan adalah membaca Al-Quran.
Nah, membaca Al-Quran sebenarnya bisa dilakukan di mana saja.
Di rumah seperti ini atau di masjid seperti tadi.
Selain membuat hati lebih tenang, membaca Al-Quran juga akan mendapatkan pahala yang berlimpah.

Yang ketiga yang masih bisa dilakukan di rumah yaitu mengisi waktu ngabuburit dengan kegiatan membuat hidangan berbuka puasa.
Selain bisa menyesuaikan dengan selera makan sendiri atau keluarga di rumah, kebersihan makanan ini juga terjamin.
Selain itu, membuat hidangan berbuka bersama keluarga di rumah juga bisa meningkatkan ikatan antara orang tua dan juga anak.
Selanjutnya, kalau yang ini juga biasanya dilakukan warga atau mungkin Anda juga biasa melakukannya sendiri.
Yaitu mengisi waktu ngabuburit dengan berburu takjil.
Biasanya jelang waktu berbuka puasa banyak warga yang mencari menu buka puasa di pasar kaget seperti ini.
Ini nih yang biasanya bikin macet di jalan-jalan kecil.
Selain banyak variasinya, biasanya harga makanan juga terjangkau.
Yang terakhir, Anda juga bisa mengisi waktu ngabuburit dengan berolahraga seperti bersepeda seperti ini.
Atau Anda juga bisa berjalan-jalan santai di kompleks.
Kalau bisa melakukannya ini mendekati saat berbuka agar tubuh bisa mendapatkan asupan energi kembali.
Meskipun kembali lagi semuanya tergantung dengan tingkat kebugaran setiap individu.
Ada yang bisa berolahraga saat berpuasa atau harus segera makan setelah itu?
Kenali tubuh Anda sendiri, yang penting kondisi badan tetap fit dan juga sehat.